Akhir nanti ya. Artinya Saya mohon izin teman-teman media.
Kita hormati. Ya. Ada himbauan ke para pendukung, Mas? Hmm? Himbauan ke para pendukung? Udah kemarin kita ketemu dengan beberapa relawan dan lain-lain. Ya.
Yaitu tetap tenang, kita hormati putusan yang ada.
Udah kemarin, ya itu sama.
Kita tetap berkantor seperti biasa saja.
Artinya kalau dari Prabowo Gibran diwakili tim.
Optimis nggak Mas dengan hasil dan sidang hari ini?
Sekali lagi apa pun hasilnya, putusannya kita hormati.
Ya. Setelah putusan ini nanti keputusannya seperti apa, Mas, dari?
Rencana setelah putusan ini nanti gimana?
Tunggu dulu hasil putusannya seperti apa.
Tim dari 0103 mungkin ada yang ingin disampaikan.
Dari Mas Gibran sendiri terkait dengan keputusan hari ini?
Pokoknya kita lalui aja proses ini, kita lihat sampai akhir.
Saya mohon izin teman-teman media untuk
Menyelesaikan tugas-tugas sebagai wali kota dulu ya.
Ya, Mas, hasil sidangnya? Nah, ini udah balik ya. Mas, terkait Pak Jokowi yang bikin satgas untuk pemberantasan judi online, ada tanggapan Mas ini? Oh, itu kan juga komitmen sudah lama ya dari Pak.
Menkominfo misalnya. Ya, semoga bisa segera membuahkan hasil. Soalnya.